Aku
ampura ya ratu
Paman, paman, paman, paman, izinkan kami masuk, paman. Ada apa? Masuk, paman. Paman, Kian Santang diculik. Iya, paman, Kian Santang diculik, paman.
Siapa yang menculik? Orang jahat, Paman. Izinkan kami masuk, Paman. Baiklah, ayo masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu.
Tammati min syarri ma khalaq.
Maaf, Kanjeng Gusti Ratu.
Maafkan saya, kenapa saya ada di sini? Sudah, kamu.
Apa? Kamu hanya ngelindu.
Kalau begitu, saya pamit permisi dulu. Iya, silakan. Paman Lengser, coba ceritakan apa yang sebenarnya terjadi. Mohon ampun, Nyai Ratu. Saya minta
Pas saya mau melet ternyata tukang kuda nu lewat. Jadi dia.
Hampura, Nyi Ratu. Ya, ya sudah. Tapi ingat, tolong jangan sampai kejadian.
Ini terjadi lagi. Hamba, Nyai Ratu.
Kau bukan kakakku, tapi kau musuh terbesarku.
Rai, kenapa kamu menyerangku?
Jangan buang waktu.
Selesaikan dengan cepat.
Apa yang kalian lakukan terhadap putraku?
Aku menjadikannya manusia yang hebat untuk memusuhimu. Apa aku pernah menyakitinya?
Sehingga kalian begitu membenciku. Lebih dari itu, negaraku hancur tak berbekas. Ayahku gugur di
Medan pertempuran sebagai pahlawan. Ibuku meninggal, merana. Rakyat dan keluargaku tercerai-berai. Itu semua.
Ulahmu. Aku tidak pernah menyerang sebuah negara tanpa suatu alasan. Dan perang adalah pilihanku yang
Berarti benar apa yang aku dengar dari pengasuhku, Prabu Siliwangi. Dia tidak hanya pandai.
Dalam bertarung. Tapi dia juga piawai dalam mengolah kata, memelintir fakta. Pemanah Rasa tak pantas.
Untuk kau sandang.
Mana kata yang pantas untuk sebutannya?
Ayahmu hanya percaya dengan pikiran, tidak dengan hati nurani. Dan itu yang menyebabkan dia hancur.
Rai, kita jauh-jauh ke sini untuk bersilat lidah atau bertarung dengan Prabu Siliwangi.
Untuk membalas dendamkan ayahanda kita. Baik, Kakanda.
Kita akan habisi dia. Karena tikus tidak akan terperangkap dua kali. Aku bukan tikus, anak muda.
Tapi kamu akan mati seperti tikus.
Kenapa kamu masih bertahan? Serang kami. Kami siap menerimanya.
Kamu telah memberikan kesempatan pada kami untuk segera membunuhmu dengan cepat.
Kenapa diam saja?
Cepat selesaikan. Kamu memaksaku, bocah. Baiklah, kalau itu maumu. Bunuh kami. Kami tidak takut.
Aku memang ingin membunuh kesombongan kalian supaya bisa berpikir sehat dan tahu apa.
Sebenarnya yang terjadi waktu itu?
Alhamdulillah, Raden telah sadar.
Memangnya aku kenapa, Kek?
Rupanya Raden kena sihir.
Maka Raden tidak sadarkan diri.
Oleh karena itu kita jangan terlalu lengah.
Asma Allah harus selalu berdengung di dalam hati.
Lidah kita tidak boleh kering oleh zikir.
Karena lengah sedikit saja.
Setan dan sekutu-sekutunya.
Akan senantiasa merasuk dan menggoda kita.
Insya Allah, kek.
Kita ini sekarang mau ke mana?
Rai, kita ini mau pulang.
Karena kita sudah tidak ada urusan lagi.
Kita sudah mengetahui.
Kalau kita memang salah.
Beruntung sekali Prabu Siliwangi masih mengampuni kita.
Si Ipa selalu senyum-senyum sama kamu.
Nyi Ipah yang mana maksud Akang?
Udah dikasih tahu.
Si Ipa itu tukang masak di sini.
Gadis yang paling cantik sedunia.
Tah eta bobogoh saya itu.
Jomblo ngerti sekarang.
Nyi Ipa yang badannya bongsor dan gendut itu toh?
Ya itu di mata saya mah tetap mungil.
Kamu mah gak bakal mau sama si Ipa.
Soalnya teh kamu sudah punya istri.
Nya kan? Ngaku.
Ngaku saja tuh.
Bukan begitu maksud aku, Kang.
Kalau diberi Nyi Ipah.
Aku tuh pasti suka.
Udah bating gobal gabel.
Tah saalalana.
Kalau perlu juga kambing dibedakin teh kamu juga naksir.
Nggak perlu sewot gitu toh, Kang.
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
Aku
nggak ada yang nunggu
Aku
nggak ada yang nunggu
Ada apa ini? Apa yang terjadi?
Terkena ilmu.
Pasti ada penyusup.
nggak ada yang nunggu
Aku
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu
nggak ada yang nunggu